Kalian tidak bisa seenaknya pergi ke istana Pajajaran.
Rompang, ternyata ini semua ulah kamu ya.
Dasar sudah tua bukannya bertobat.
Aku tidak bicara denganmu.
Ternyata kau belum jera.
aku sudah berharga
aku sudah dekat
aku sudah dekat
Rene.
aku sudah dekat
Akhirnya Raden sager, amin.
Ayo Allah, nuhun ya Allah.
Syukurlah, Raden sudah siap.
Kalau begitu, ayo.
Ada apa denganmu?
Mana Sukma Kian Santang?
Dia sudah tidak ada di sini, Rompang.
Jaga bicaramu, Rompang.
Apa maksudmu berbicara seperti itu?
Menjaga sukmanya saja kau tidak bisa.
Kita harus mengejar Sukma Kian Santang.
Agar dia tidak pergi jauh.
Payah sekali kau.
Aku akan menyalurkan tenaga hawa murni.
Terima kasih, Rompang.
Saat bertemu dengan Kian Santang.
Aku akan menghabisinya.
Kenapa bisa tenagamu kuat seperti itu?
Aku sudah menaklukkan pedang giok.
Akan kuterawang.
Sukma Kian Santang.
Sukma Kian Santang.
Sudah menyatu dengan raganya.
Sekarang dia berada.
Mereka ingin pergi ke istana Pajajaran.
Itu tidak boleh terjadi.
Kita harus menghadangnya.
Jangan sampai Kian Santang.
Ke istana Pajajaran.
Sudah mengetahui Yudhakara.
Kalau dia berubah menjadi walang.
Siapa yang memberitahumu?
Jalan rahasia ini.
Suamimu lah yang memberitahu tempat ini.
Suamiku telah berkhianat.
Dia memang seorang pengkhianat.
Kalau dia bukan pengkhianat.
Dia tidak akan mampu mengalahkanku.
Juga membunuh ayah.
Lihatlah, Siliwangi akan datang kembali.
Untuk menghabiskan kalian.
Tenang, Kanda Prabu.
Gua pasti akan menolongmu.
Kita sudah sampai.
Di wilayah perbatasan kerajaan besar Pajajaran.
Kami sedang membutuhkan tempat tinggal sementara.
Karena kami sedang membutuhkan pertolongan.
Keponakanku tercinta.
Nanda Prabu.
nanda prabu sulawesi
Besar.
Sedang dalam keadaan terluka.
Kami tidak akan memberikanmu tempat tinggal.
Kami tidak akan memberimu tempat tinggal.
Dari sini, Wak.
Sebelum ada warga lain yang menyerang kita.
Telah menolak kita.
Tapi karena Nanda Prabu.
Meminta bantuan kepada Uwa.
Jadi Uwa memohon pertolongan.
Kepada warga-warga bodoh ini.
Aku tidak pernah meminta bantuan untuk uang.
Minta bantuan kepada mereka.
Apa yang akan kau lakukan?
Lihatlah wajah ketakutanmu itu.
Kamu benar-benar sungguh memalukan.
Ini adalah pemandangan yang aku tunggu-tunggu.
Kehidupanmu akan segera berakhir, Siliwangi.
Dan kamu akan memberikan pertunjukan yang sangat hebat untukku.
Anak-anakku akan kuberikan kepada kalian.
dan daging yang sangat baik
Di seluruh dunia ini.
Kita sudah sampai di perkampungan Kota Raja.
Artinya, sebentar lagi kita akan masuk.
Ke dalam kerajaan Pajajaran.
Perasaan baru kemarin kita ninggalin Pajajaran.
Sudah di sini lagi.
Mari Raden, kita lanjutkan perjalanan.
Ada apa dengan tenaga dalamku?
Kenapa tidak bisa aku gunakan sama sekali?
Karena diriku kau menjadi terluka.
Raden tidak apa-apa.
Mau ke mana kalian?
Kalian tidak bisa seenaknya pergi ke istana Pajajaran.
Ternyata ini semua ulah kamu ya.
Sudah tua bukannya bertobat.
Diam kau, Iroh.
Aku tidak bicara dengan.
Ternyata kau belum jerah.
Kemarin kau bisa lolos dariku, Kian Santang.
Tapi hari ini aku tidak akan melepaskanmu.
Aku tidak akan memaafkanmu, Siluman.
Seharusnya kau memikirkan dirimu sendiri.
Masih banyak orang yang tidak akan memaafkanmu.
Aku sengaja mengundang kalian kemari.
Terhadap orang yang telah membunuh raja kalian.
Karena yang membunuh itu adalah.
perjalanan dengan the convergence
yang kok kejam
Aku tidak takut padamu, Patih Manggala.
Karena Gusti Prabu Siliwangi akan datang menyelamatkanku dan akan menghabiskanmu.
Kalau kau yakin.
Siliwangi akan datang kemari.
Aku akan menunda hukuman mati ini.
Tapi ingat Gandasuli.
Kalau Siliwangi tidak datang sore nanti.
Aku sendiri yang akan menghukum pancungmu.
Sampai jumpa.